Mohon ampun Gusti Prabu.
Apa yang dikatakan Raden Surawisesa adalah benar.
Pertandingan itu akan membuktikan siapa yang pantas.
Untuk mengemban tugas itu, Gusti.
Benar, Gusti Prabu.
Kami sepakat untuk mereka bertanding.
Aku bisa menggunakan pertarungan ini.
Sebagai salah satu cara.
Untuk melihat siapa di antara kedua putraku ini.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Hamba sepakat dengan usulan Syekh Nurjati.
Tidak ada yang meragukan kemampuan Raden Kian Santang.
Mohon ampun, Ayahanda.
Apakah di mata Ayahanda dan Senurjati?
Aku benar-benar tidak layak dalam mengemban tugas ini.
Tidak sembarang orang.
Mampu untuk mengemban tugas ini.
Jika Kian Santang layak dalam mengemban tugas ini.
Aku pun sama, Ayahanda.
Aku pun layak dan mampu.
Dalam mengemban tugas ini.
Maaf, Ayah.
untuk rai surawisasa
Bukankah tugas ini lebih cocok?
Untuk Rai Surawisesa.
Senurjati sudah menyebut namamu.
Yang sudah seharusnya mengemban tugas ini.
Mengapa Ayahanda selalu membeda-bedakan aku dengan Raka Kian Santang?
Dan memberi kepercayaan lebih dengan dia.
Sebab dari itu.
Ayahanda tidak mengetahui.
Aku layak, Ayahanda.
Untuk mengemban tugas ini.
Ayahanda, aku meminta satu.
Hal. Katakan, apa permintaan?
Putra. Aku ingin bertanding.
Raka Kian Santang.
Kurang ajar. Berani sekali.
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menangkapmu.
Aku akan menang.
Aku ingin bertanding.
Dengan Raka Kian Santang.
Siapa yang lebih layak?
Untuk mengemban tugas ini.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Apa yang dikatakan Raden Surawisesa?
Pertandingan itu akan membuktikan.
Siapa yang pantas?
Untuk mengemban tugas itu, Gusti.
Benar, Gusti Prabu.
Kami sepakat untuk mereka bertanding.
Aku bisa menggunakan.
Sebagai salah satu cara.
Putraku ini.
Yang layak menjadi putra mahkota.
Ayah anda setuju.
Agar tidak ada rasa kecemburuan.
Dan aku menyerahkan semuanya.
Untuk menentukan pemenang.
Sendika Gusti Prabu.
Aku pasti akan mengalahkan.
Aku
Depan ini.
Tiba pandai bertarung.
Sebentar lagi aku akan bertarung dengan Kian Santang.
Untuk memperebutkan siapa yang paling layak untuk menjadi juri.
Itu bagus sekali.
Aku yakin kau yang paling pantas menjadi juri dalam pemilihan Senopati itu.
Aku yakin sekali kau bisa mengalahkan Kian Santang dengan mudah.
Aku butuh bantuanmu.
Kau harus bisa membantuku secara diam-diam.
Aku tidak peduli bagaimana caranya.
Tenang saja, Surawisesa.
Aku pasti membantu.
Tapi kau harus membantuku juga.
Kitab Braja.
Soal.
Tak usah kau khawatirkan.
Keluar dari sini.
salah kau wak
ini untuk kita project